Halo, Fa, kenapa?
Kilo tuh di mana sih?
Kenapa lo sama Michelle gak balik lagi coba ke sekolah?
Pak Togar tuh udah nyariin kalian, tahu gak?
Eh Ki, lagian lo tuh ngapain sih pakai cabut segala?
Bisa-bisa besok lo kena hukuman sama Pak Togar.
Mending lo balik ke sekolah aja.
Udah ya guys, kalian gak usah khawatirin gue aman.
Kalau emang Pak Togar mau hukum gue silahkan, gak apa-apa.
Gue akan terima kok.
Sekarang ini lebih baik kalian pikirin.
Bagaimana masalah anak IPA dan IPS ini bisa cepat-cepat selesai.
Tanpa adanya kerusuhan, oke?
Lu tuh masih aja ya mau ngalah sama anak-anak IPA.
Farel, damai itu bukan berarti ngalah kali.
Kita itu ya belum lama deket ya.
Karena gini, hari-hari yang udah kita lewatin bareng berdua.
Itu udah cukup meyakinkan gue bahwa.
Lo itu orang yang baik dan bukan orang yang macem-macem.
Lo itu perempuan yang tidak ambisius.
Lo adalah perempuan yang apa adanya.
Ya walaupun pada akhirnya lu itu sering banget ngegas sama gue.
Suuzon terus sama gue.
Maka dari itulah kenapa gue bisa terima takdir bahwa lo itu jodoh gue.
Lo bisa gak sih gak usah di akhir-akhir itu pakai ngehalu segala.
Gak pake ngecap.
Sakit kuping gue, botol kecap.
Sakit kuping atau seneng dipuji sama jodoh?
Seneng kan?
Ibu, ibu kok nggak di kantor?
Kamu sendiri kenapa nggak sekolah?
Ini kan jam sekolah.
Ini pasti gara-gara kamu ya.
Iya, maaf Tante, ini salah saya.
Saya yang udah ngajakin.
Kamu tuh emang bener-bener ya.
Seumur hidup anak saya itu gak pernah bolos.
Dia anak yang pintar dan rajin.
Dan kamu juga, El.
Kok bisa-bisanya sih kamu mau diajakin bolos sama si botol kecap?
Maaf Tante, tapi ini salah saya.
Saya yang masih mau berteman sama Michelle.
Untuk apa kamu minta maaf?
Kalau kamu mengulangi kesalahan kamu terus.
Bu, udah gak usah marah-marah ke botol kecap, dia gak salah kok.
Hel, dia itu udah ngajakin bolos.
Kamu bilang itu nggak salah.
Dan kamu, kesalahan terbesar kamu adalah.
Kamu tahu bahwa papa kamu itu gak suka sama Michelle.
Dia nyuruh kamu untuk menjauh dari Michelle.
Dan saya sebagai ibunya Michelle.
Nyuruh kamu juga untuk menjauh dari Misa.
Bu, biar El jelasin ya, Bu, ya.
Kamu jelasin apa lagi sih?
Atau kamu mau ngebelain si botol kecap ini? Iya?
Enggak, El gak mau belain botol kecap atau belain siapa-siapa.
Enggak, Bu, makanya kita ke dalam biar El jelasin semuanya ya.
Botol kecap, sorry banget, lo mending balik deh.
Iya, kerupuk kulit gue balik ya.
Terus ngapain kamu masih di sini? Ha?
Ibu jangan marah dong sama El.
Gimana ibu tuh gak marah sama kamu?
Kamu kan janji sama ibu kalau kamu gak akan deket deket lagi sama si botol kecap itu.
Ini kamu malah bolos sama dia.
Kamu pulang dianterin sama dia.
Coba kalau ibu nggak ada di rumah.
Pasti kamu bohong kan sama ibu kalau kamu masih deket sama si botol kecap itu?
Ibu El gak ada pilihan lain soalnya.
El sedih juga bukan karena ibu kok.
El ingat masalah di sekolah.
Ada masalah di sekolah.
Emang ada yang nyakitin kamu?
Kamu cerita dong sama ibu.
El sebenernya tadi sempet berantem sama temen sekelas El.
Soalnya El kira dia tuh yang bawa akun peri hitam itu.
Terus pas El minta bukti dia gak mau ngasih.
Dia nggak berani.
Terus dia sempet dorong El.
Terus pas El mau jatuh, pas El tahan.
Malah dia yang jatuh duluan.
Sekarang dia lagi dirawat di rumah sakit.
Terus kondisi temen kamu gimana?
Kamu disalahin sama teman-teman kamu atas kejadian itu.
Malah sampai tadi El.
Dimaki-maki sama mereka.
Malah sampai ada yang ngelemparin El pakai sampah.
Cuman botol kecap.
Mama percaya sama El.
Dia malah bela sama ngelindungin El.
Terus yang tentang bolos orang.
Botol kecap suruh karena dia khawatir sama El, Bu.
Dia suruh El istirahat.
Buat nenangin pikiran juga.
Kalian lihat si Rifki sama si Michelle gak?
Tadi kan Rifki ikut nganterin Arin ke rumah sakit, Pak.
Itu saya tahu.
Maksudnya gini, mereka udah kembali belum?
Rifki sama Michelle belum datang, Pak.
Jadi mereka belum kembali?
Kayaknya belum, Pak.
Masa jam segini belum kembali?
Macam mana sih mereka itu?
Jangan-jangan mereka mau bolos lagi.
Nanti kalau mereka kembali ke sekolah,
Kasih tahu Bapak.
Langsung cepat ya, kasih tahu ya.
Soalnya ini penting.
Penting banget ya.
Ya ampun, Rifki itu ke mana lagi sih?
Duh, pasti nanti mereka kena hukuman lagi deh.
gue abis dulu bentar ya
Eh, Rel, gak usah, nanti lama dong.
Gimana dong? Ya gimana?
HP gue ketinggalan.
HP lo kembar.
Tahu, aneh banget sih lo berdua.
Tapi kita bawa power bank.
Mereka bukan ngomongnya doang yang sama ya.
Tapi bawa powerbank aja bisa barengan gitu.
Yaudah, gue pinjam satu sini.
Kesalahan terbesar kamu adalah.
Kamu tahu bahwa papa kamu itu gak suka sama Michelle.
Dia nyuruh kamu untuk menjauh dari Michelle.
Dan saya sebagai ibunya Michelle.
Nyuruh kamu juga untuk menjauh dari Misa.
Ibunya kerupuk kulit masih marah banget sama gue.
Kalau aja dulu papa gak kemakan hasutan Arin.
Masalah nggak bakal jadi rumit kayak gini.
Sekarang Arin malah bikin masalah baru lagi.
Gue kasian sama kerupuk kulit.
Dia selalu jadi korban kelicikan Arin.
Gue harus cari cara buat bantu kerupuk kulit keluar dari masalah ini.
Mending lo balik ke sekolah aja.
Udah ya guys, kalian gak usah khawatirin gue aman.
Kalau emang Pak Togar mau hukum gue silahkan, gak apa-apa. Gue akan terima kok.
Sekarang ini lebih baik kalian pikirin bagaimana masalah anak IPA dan IPS ini bisa cepat-cepat selesai tanpa adanya kerusuhan, oke?
Aduh Ki, Ki. Lu tuh masih aja ya mau ngalah sama anak-anak IPA.
Farel, damai itu bukan berarti ngalah kali.